Sidang paripurna dengan agenda penyampaian penjelasan dari partai pengusul interpelasi.
Atas penyelenggaraan balap mobil listrik Formula E di Jakarta ditunda.
Sidang dilanjutkan diserahkan ke Badan Musyawarah DPRD DKI.
Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Gembong Warsono mengatakan,
Berdasarkan informasi dari Badan Musyawarah DPRD DKI pada 27 September,
Agenda sidang paripurna untuk interpelasi atas penyelenggaraan balap mobil listrik Formula E ini.
Sudah disepakati oleh 9 fraksi yang ada.
Namun ia heran dan mempertanyakan kenapa ada pernyataan dari fraksi lain bahwa sidang yang dilaksanakan ilegal.
Apakah ada hal yang sangat krusial ketika bicara?
Menggelar interpelasi. Tidak ada hal yang sangat krusial dan tidak ada.
Efek apa-apa. Apakah ada kelanjutan efeknya?
Akan menjatuhkan Anies.
Fraksi PDIP bersama fraksi Partai Solidaritas Indonesia.
Yang menjadi pengusul interpelasi ini siap menghadapi laporan fraksi lain yang tidak setuju.
Ke Badan Kehormatan karena dianggap melaksanakan agenda sidang yang tidak sesuai tata tertib.
Sementara Wakil Ketua DPRD DKI dari fraksi PAN yang menolak interpelasi, Zita.
Anjani mengatakan masih banyak agenda penting lain yang lebih krusial yang harus dibahas oleh DPRD DKI.
Ketimbang membahas soal interpelasi ini.
Menurut Zita, warga lebih membutuhkan perwakilannya di DPRD menangani isu-isu yang lebih berhubungan dengan kondisi saat ini.
Banyak kesulitan-kesulitan yang terjadi di sendi-sendi di masyarakat DKI.
Yang kami malah di Dewan malah disibukkan dengan isu-isu seperti ini.
Tentu kami sangat menyayangkan.
Namun fraksi PAN kami mengambil
Sikap memang dari awal kami konsisten untuk menolak interpelasi ini.
Karena ini sudah disepakati, disetujui, dan menjadi bahasan yang panjang, yang lama.
Dan sudah disepakati bersama oleh Pemprov DKI dan juga legislatif.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria menolak berkomentar terkait rapat paripurna interpelasi Formula E yang ditunda.
Riza beralasan hal itu adalah mekanisme internal DPRD.
Riza hanya memastikan bahwa pihak eksekutif tetap akan mengajukan anggaran.
Untuk Formula E dan berharap partisipasi dari swasta.
Ya kan seperti yang sudah disampaikan, program ini kan tidak setahun ya.
Tapi bertahun-tahun ke depan berkesinambungan ya.
Tentu nanti akan disiapkan kebutuhan anggaran sesuai dengan ketentuan aturan dan yang ada.
Apakah nanti bersumber dari APBD atau dari swasta, kita akan lihat ya.
Tentu kita semua berharap ke depan, seperti yang sudah disampaikan.
Kita berharap nanti ada partisipasi publik.
Partisipasi dari swasta.
Tidak semua bergantung dari APBD, itu harapan kita ke depannya.
Rencana penyelenggaraan balap mobil listrik Formula E sendiri menurut rencana akan digelar.
Di Jakarta International Stadium atau JIS pada Juni 2022 mendatang.
Dengan nilai total anggaran sekitar Rp2,3 triliun.
Sejumlah anggota DPRD DKI menilai perhelatan ini berpotensi menimbulkan pemborosan.
Karena menggunakan dana dari anggaran pendapatan.
Pendapatan Belanja Daerah DKI Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.